Selamat datang di Pulau Panggang. Katanya di sini ada beberapa kuliner yang harus dicobain.
Katanya sih makanan khas. Seperti apa? Yuk ikuti saya. Tempat pertama yang saya datangi ketika
Sampai di Pulau Panggang adalah rumah Bujara, warga asli Pulau Panggang. Di sanalah tempat pembuatan
Salah satu makanan khas Pulau Panggang yaitu puk cue. Puk cue terbuat dari ikan kembung, tepung.
Sagu, garam, dan beberapa penyedap rasa. Saya akan mencoba ikut membuat pukcue. Nih, Ikan yang pertama.
Di kita kelotokin. Sini kita kelotokin. Ambil sudah, kelotokin tah. Iya. Ayo. Iya. Di gimana nih kan ya? Begini.
Ikannya. Cuci tangan dulu. Iya. Oke. Iya, itu gitu dipelotokin.
Kali ini saya dibantu Bu Jahra membuat pukcuwe dengan bahan dasar 1 kg ikan kembung.
Pertama, duri ikan kembung dilepas dan hanya digunakan dagingnya saja.
Tuh kan kebalik lagi.
Yang bontot, dia mider, dia mah hebat. Oh. Kalau aku suka nyari pelanggan, kadang-kadang di HP suka.
Orang mesen tinggal nganter.
Online ya, Bu ya. Iya, dia walaupun dia keliling, tapi dia bisa nyari orderan. Iya. Ini ikan-ikannya yang
Udah dilepasin duri-durinya. Jadi kalau dimakan gitu udah nggak ada durinya nanti kerupuknya.
Enak kayaknya. Next step.
dididihkan sambil menunggu air matang ikan ikan yang sudah di lepas kemudian dihidupkan kemudian
Dicampur dengan garam dan penyedap rasa, kemudian dididihkan. Sambil menunggu air matang,
Ikan yang sudah dilepas durinya ditumbuk hingga halus kemudian dicampur dengan tepung sagu.
Setelah tercampur rata, air yang sudah mendidih dicampurkan ke ikan dan tepung sagu. Diaduk.
Perlahan hingga kalis. Setelah kalis, baru dibentuk bulat-bulat dan siap untuk digoreng. Untuk makan.
Pucue harus bersama dengan saus kacang. Saus kacang terdiri dari kacang dan cabai yang telah ditumbuk.
Kemudian diberi perasaan jeruk lime.
Ini dia, sudah jadi ikan yang tadi kita tumbuk-tumbuk. Penampakannya mirip sama pempek, tapi namanya pukcue.
Kalau di sini orang bilang. Bedanya disajinya sama saus kacang. Enak sih kayaknya. Kita coba yuk.
Karena bahan dasarnya sagu, jadi kenyalnya itu dapat banget. Nah, saus kacangnya ini tadi sudah
Dikasih jeruk lime gitu dikit, jadi rasa segernya dapet.
Pucue dijual dengan harga Rp2.500. Bu Jahra dibantu anaknya biasanya menjual pucue keliling Pulau.
Panggang. Keliling kampung, ya kadang-kadang ada yang mesen begitu. Keliling kampung-kampung sini.
Sini aja, enggak jauh. Kadang-kadang suka ada yang mesen orang mau ke Jakarta, mesen golongan begitu.
Atau tiga golong atau empat golong, udah ntar tinggal anter begitu.
Karena masih lapar, tempat kuliner lainnya yang saya datangi adalah Sate Gepuk. Dari penampakannya,
Tidak terlihat seperti sate biasanya ditusuk. Sate gepuk dibungkus dengan daun pisang kemudian dibakar.
Sate gepuk terbuat dari ikan tongkol yang dicampur dengan kelapa yang telah disangrai dan diberi
Bumbu. Penjual sate gepuk, Fadlun, mengatakan ia tidak mau menggunakan ikan jenis lainnya karena
Rasa sate gepuk akan berbeda.
Fadlun juga mengatakan ia dan keluarganya sudah turun-temurun menjual sate gepuk di Pulau Panggang.
Nenek kan pernah jualan juga, jadi kita ngikutin tradisi nenek kita dulu jualan seperti.

Kita nggak pakai ikan lain, yang pakai ikan tongkol.
Jadi makanan khas Pulau Panggang, biasanya sate gepuk dinikmati warga.
Sekitar sebagai lauk pendamping nasi. Salah satu warga Pulau Panggang, Suemin, cukup sering membeli.
Ya, kalau menurut saya sate gepuk itu adalah makanan, yaitu temannya buat makan nasi gantinya.
Ikan, karena sate gepuk ini ya terbuat dari ikan juga. Jadi ya cocoklah buat makan.
Sukanya karena memang terbuat dari ikan juga.
Ikan terus buat makan nasi itu cocok lah gitu.
Jadi ada gurih-gurihnya, ada manis-manisnya, ada pedas-pedasnya juga.
Sate gepuk dijual dengan harga Rp5.000 hingga Rp10.000.
Untuk harga Rp10.000, ukurannya lebih besar dan berisi kulit ikan.
Nindya Yuwono, Maria Oktober, Jakarta.